Anda kembali di CNN Indonesia Newsroom.
Pemerintah mengusulkan mencabut subsidi untuk pelanggan listrik 900 volt ampere rumah tangga mampu pada 2024.
Usulan ini muncul karena pelanggan golongan 900 volt ampere dianggap mampu membayar listrik tanpa subsidi.
Dilansir dari Detik Finance, pemerintah memutuskan seluruh pelanggan listrik 900 volt ampere akan terlepas dari subsidi pemerintah.
Pihak PLN menyatakan pemerintah sudah menganggap pelanggan subsidi 900 volt ampere menjadi golongan yang mampu membayar listrik tanpa subsidi.
Sementara itu, Kementerian ESDM menegaskan tidak akan ada kenaikan tarif tenaga listrik hingga akhir 2019.
Mengutip laman Kementerian ESDM, konsumen rumah tangga listrik dibagi menjadi 4 golongan.
Yaitu mulai dari golongan subsidi 450 volt ampere, golongan subsidi 900 volt ampere, golongan rumah tangga mampu 900 volt ampere, dan golongan 1300 volt ampere.
Sebelumnya, pemerintah pernah memberi diskon tarif listrik rumah tangga mampu golongan 900 volt ampere dengan diskon sebesar 50.
Rupiah per kwh.
Tarif golongan non-subsidi pun tidak pernah naik sejak 2017.
Sementara itu dilansir dari Detik Finance, pemerintah menyiapkan dana 54,79 triliun rupiah sebagai subsidi listrik di tahun 2021.
Dana ini disiapkan dengan kondisi 900 volt ampere rumah tangga mampu tidak lagi menerima tarif subsidi.
Namun pelanggan 900 volt ampere yang terkategori sebagai rumah tangga miskin tetap disubsidi.
Pengurangan subsidi ini didorong usulan pemerintah kepada DPR untuk menghemat subsidi listrik hingga 6,9 triliun rupiah.